Menteri Pertahanan Prabowo Subianto tiba di Beijing dalam lawatannya bertemu Presiden Xi Jinping.
Prabowo disambut sejumlah pejabat Tiongkok.
Prabowo disambut oleh Wakil Menteri Luar Negeri Tiongkok Sun Weidong.
Sore ini, Prabowo diagendakan untuk bertemu Presiden Tiongkok beserta Perdana Menteri.